Bandara Internasional Supadio Pontianak digegerkan dengan ulah seorang penumpang pesawat Lion Air yang mengaku membawa bom.
Teriakan itu menimbulkan kepanikan penumpang lainnya.
Akibatnya keberangkatan pesawat Lion Air JT687 mengalami delay. Astagfirullah ya Allah.
Teriakan bom dari salah satu penumpang pesawat Lion Air JT687 membuat Bandara Internasional Supadio menutup sementara penerbangan.
Otoritas bandara langsung bergerak cepat mengevakuasi penumpang pesawat ke daerah yang aman.
Sementara investigasi segera dilakukan termasuk melakukan sterilisasi pesawat dan bandara.
Teriakan bom ini terjadi pada Senin malam.
Pukul 18.10 waktu Indonesia Barat saat pesawat sudah siap take off.
Saat itu, seluruh kawasan bandara dan pesawat sudah dinyatakan aman.
Namun akibat kejadian ini, 8 penumpang terluka saat berupaya menyelamatkan diri.
Sementara itu, pihak berwenang masih melakukan pemeriksaan terhadap penumpang yang menyebabkan keributan ini.
Pesawat Lion Air JT687 mengangkut 189 penumpang tujuan Jakarta.
pertama kali penumpang terluka saat berjalan ke kawasan bandara